Mobil ambulans yang membawa jenazah Aibtu Anumerta Sofyan tiba di rumah duka di Jalan Cibogo Atas,
Sukawarna, Kota Bandung. Istri almarhum Siti Sarah mendampingi jenazah dari Rumah Sakit.
Immanuel. Usai sholat jenazah, berlangsung prosesi upacara penyerahan jenazah dari pihak keluarga.
Kepada dinas kepolisian. Almarhum mendapatkan kenaikan pangkat satu tingkat dari Ajun.
Inspektorat 2 Aibda menjadi Ajun Inspektur 1 Aibtu Anumerta. Almarhum meninggalkan seorang
Istri dan tiga orang putra. Almarhum terus terang aja, di antara adik saya dia itu yang paling baik.
Ibadahnya taat sekali, sholatnya nggak pernah ketinggalan, mau sholat duha, mau tahajud.
Almarhum Aibda Sofyan menjadi korban meninggal dunia dalam peristiwa bom bunuh diri di Polsek.
Astana Anyar, Rabu siang. Almarhum meninggal sekitar pukul 10 pagi karena menderita luka.
Di bagian lehernya. Almarhum Aibtu Anumerta Sofian siap dimulai. Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.